Gita, jawab pertanyaan ibu ya.
Ini kan celengan Eyang, Bu.
Kamu jangan ikut campur ya.
Jangan, Bu, kasihan Eyang. Eyang.
Udah susah payah nyari uang buat kebutuhan kita.
Ibu masa tega?
Nanti malu.
jangan berbicara jangan berbicara
Jangan ikut campur.
Awas ya, kalau kamu bilang-bilang sama Eyang.
Kak, kenapa ibu tega mukul kakak?
Kita memang kejam pada anak-anaknya.
Mungkin itu pelampiasan dendamnya pada bapak kedua anaknya.
Tapi kan anak-anak itu nggak bersalah, Bu.
Kasihan kalau mereka harus menanggungnya.
Seharusnya dia yang dihukum, Bu.
Punya anak dua hasil dari hubungan gelap.
Kenapa berantakan begini?
Tadi.
Ibu mecahin celengan.
Dan uangnya diambil.
Kok nggak berubah-ubah sih kelakuannya?
Malah makin hari makin jadi.
Kamu mau ke mana, Gita?
Ini kan malam Minggu.
Kalian mau pada ikut nggak?
Kami ada pengajian malam ini dengan Ustadz Hamid.
Kalian ini kuno banget sih.
Kalau ngaji tuh nanti aja.
Kalau udah tua, kalau udah bawa tanah.
Sekarang sih selagi muda kita senang-senang aja sepuas-puasnya.
Alah, ya sudah deh, sana ngaji aja deh.
Sama orang-orang yang sudah mau bawa tanah.
Boleh saya duduk di sini, Mas?
Mas orang baru ya di sini?
Saya sedang mencari peluang usaha di sini.
Peluang usaha di sini ya, Mas?
Jody.
Sudah tahu daerah sini, Mas?
Ya, saya sama sekali tidak tahu.
Ya, kebetulan saya mencari usaha untuk agrobisnis.
Oh, Mas kan belum tahu nih daerah sini.
Saya kebetulan lagi nggak ada kerjaan.
Kebetulan kalau begitu.
Kita jalan sekarang yuk. Iya.
Terima kasih, Git.
Kamu sudah bantu aku usaha di kampung ini.
Gak masalah, Mas.
Semalam saya habis jalan-jalan sama suami saya, Bu.
Ngelihat Dita, Bu. Berdua-duaan tuh, Bu, sama laki-laki.
Itu loh, Bu, di ujung desa sini.
Mereka kayak pacaran loh, Bu.
Dong sama anaknya supaya lebih menjaga tata krama.
Kan nggak enak kalau dilihat remaja-remaja di sini.
Itu bisa jadi contoh nggak baik loh, Bu.
Itu kan bisa merusak moral anak kampung sini, Bu.
Nanti saya kasih tahu anak saya, Bu. Mari, Bu.
Kamu masuk angin.
Jawab pertanyaan ibu ya.
Ibu ini apa-apaan sih?
Nanya kok yang enggak-enggak.
Kamu itu nggak kapok-kapok.
Sudah punya dua anak.
Tidak jelas ayahnya siapa.
Udah deh, Bu.
Ibu nggak usah ngurusin Gita.
Kita tahu apa yang harus kita lakukan kok.
Dan apa yang kamu lakukan itu dosa.
Dosa besar, Nak.
Bagaimana dengan kandunganmu?
Apa lelaki itu mau bertanggung jawab?
Mas Jody itu berbeda dengan Mas Jeffrey dan Mas Eki.
Dia ini orangnya baik.
Masa depannya juga cerah kok.
Kalau dia tahu kalau kita hamil.
Kenapa aku bisa hamil sih?
Padahal aku sudah hati-hati.
Mas Jody harus bertanggung jawab.
Aku harus menyusul Mas Yudi.